Sidang perdana terhadap Andi Pangerang Hasanuddin.
Digelar di Pengadilan Negeri Jombang, Jawa Timur pada Rabu.
Sidang yang dipimpin oleh Ketua Pengadilan Negeri Jombang.
Andi Pangerang Hasanuddin mengikuti sidang dari Lapas Jombang.
Sementara penasihat hukum terdakwa dan jaksa penuntut umum.
Mengikuti sidang dari Pengadilan Negeri Jombang.
Dalam sidang perdana ini, jaksa penuntut umum mendakwa Andi.
Melanggar Undang-Undang ITE.
Karena dengan sengaja menyebarkan informasi.
Yang ditujukan untuk menimbulkan rasa kebencian dan permusuhan.
Untuk individu atau kelompok.
Sementara atas dakwaan yang dibacakan JPU,
Penasihat hukum terdakwa menyatakan menerima dan tidak keberatan.
Pihaknya meminta sidang bisa langsung dilanjutkan.
Dengan pemeriksaan saksi.
Usai pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Sidang terhadap Andi Pangerang Hasanuddin.
Akan kembali dilanjutkan.
Selasa mendatang dengan agenda pemeriksaan saksi-saksi.
Andi Pangerang dilaporkan tokoh Muhammadiyah.
Karena mengancam akan membunuh semua warga Muhammadiyah.
Terkait perbedaan waktu menentukan hari raya beberapa bulan lalu.
Komentar ancaman ini menjadi viral.
Hingga mematik reaksi seluruh pengurus Muhammadiyah.
Mulai dari kabupaten hingga pusat.